Mengawali News Report pada hari ini kami punya informasi dari Presiden RI Joko Widodo yang membuka suara terkait dengan kasus Johnny G. Plate.
Ditemui sebelum berangkat menuju Hiroshima, Jepang menghadiri KTT G7 pada Jumat pagi, Jokowi akan menghormati proses hukum terhadap Johnny G. Plate.
Jokowi menyerahkan proses hukum kepada Kejagung. Jokowi juga menunjuk Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Menko Polhukam Mahfud MD sebagai PLT Menkominfo. Ya, kita menghormati.
Kita harus menghormati proses hukum yang ada.
Ya. Intervensi politik bagaimana Bapak menanggapi? Yang jelas Kejaksaan Agung pasti profesional dan terbuka terhadap semua yang berkaitan dengan kasus itu.
PLT-nya Pak Menko Polhukam.
PLT-nya Pak Menko Polhukam.
Kejaksaan Agung akan terbuka dan saya yakin bekerja profesional.